Sepertinya dia sengaja menghindar telepon dari saya.
Apalagi yang harus kami lakukan, Bos?
Kalian tunggu di bawah aja.
Tunggu perintah saya.
Ada masalah apa?
Jangan bilang jangan-jangan kamu.
Ya habis kamu kayak ketakutan kayak gitu.
Ya, mamanya Mas Randy, kenapa?
Jangan kenceng-kenceng dong, Kak.
Orang yang selama ini neror keluarga Alfahri, Kak.
Oke, berarti kamu udah tahu siapa penerornya.
Boleh. Tapi kalau kondisi kayak gini kan bahaya, Kak. Aku nggak mungkin dong diem aja.
Makanya aku telepon kakak, aku tuh mau minta tolong kakak.
Gimana, aku butuh advice kakak juga.
Randy benar. Jangan sampai salah tindakan.
Sekarang gini, ya kamu dengerin baik-baik.
Kakak butuh waktu untuk berpikir.
Sekarang mendingan kamu balik kerja ke kantor, kamu fokus. Ini urusan kakak nanti.
Tolong Papa pikirin baik-baik.
Ya, tapi ingat, ada apa-apa kabarin kakak, telepon kasih tahu.
Dalang dibalik semua ini Om Irfan.
Selama ini dia yang teror keluarga.
Al.
Andin sudah di rumah itu.
Apa dia sudah bicara ke Aldebaran?
Apa dia sudah bilang ke Jesse?
Apa dia sudah bilang siapa Jessica Aldebaran?
Apalagi yang harus kami lakukan, Bos? Kalian tunggu di bawah aja.
Tunggu perintah saya.
Saya tunggu reaksi Andin dulu.
Apakah dia memihak saya?
Atau keluarga Alfahri.
Kalau dia memihak Alfahri.
Itu artinya dia tidak menghargai saya.
Gue harus kuat.
Untuk bisa jalanin semua.
Ini.
Sampai hari gue dibebaskan nanti.
Gue harus kuat demi Keisha.
Keisha.
Keisha nangis terus.
Apa dia haus kali, Ma?
Enggak kok, Pak.
Barusan mama kasih susu.
Baru 10 menit yang lalu.
Mah.
Nggak bisa juga, Ma.
Pampersnya basah kali mah, coba. Oh.
Enggak kok, enggak.
Kayaknya Keisha tuh ngerasa.
Kalau Elsa nggak ada di sini deh, Pak.
Soalnya Mama pernah baca di artikel.
Kalau bayi sekecil ini.
Itu penglihatannya kan belum jelas.
Yang dia ingat itu cuma detak jantung ibunya.
Itu yang dia denger di kandungan kan?
Jadi mama rasa dia sekarang cemas.
Gara-gara gak denger detak jantungnya Elsa.
ya tapi kan elsa gak ada di sini mah gimana dong

Mudah-mudahan aja ya, Noh.
Mudah-mudahan besok udah enggak.
Bapak Iqbal? Tumben Bang Iqbal pesen taksi.
Pesanan taksi atas nama Bang Iqbal.
Pergi kali dia, suruh masuk aja, Bang.
Silahkan masuk, Pak.
Kasih, Pak.
Saya terkilir, jadi saya mau ke tukang pijat.
Kebetulan saya sudah pesan taksi tadi.
Jadi saya nggak kuat mau jalan ke depan, Mbak.
Kalau bisa dua-duanya. Soalnya kalau sendiri nggak akan kuat.
Sudah beres semuanya.
Hati-hati dong, Jess.

Aku
Aku
tapi aku pake magnet nih
Aku